Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi Sabtu siang mengunjungi pusat belanja di kota Denpasar dan Kuta.
Untuk memantau langsung penerapan syarat vaksinasi bagi pengunjung melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Selain itu, Lutfi meninjau pasar terbesar di Bali, Pasar Badung, Denpasar, sekaligus mencoba melakukan transaksi digital.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi beserta rombongan didampingi Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati,
Sabtu pagi meninjau Pasar Badung Denpasar dalam serangkaian kunjungan kerja ke sejumlah pusat belanja di Bali.
Selain memastikan stok barang dan harga,
Lutfi sempat berbelanja bumbu dapur dengan pembayaran melalui aplikasi.
Ia pun memuji kondisi dan penataan Pasar Badung termasuk penerapan protokol kesehatan.
Saya juga berkesempatan untuk melihat kesiapan pasar dengan harga-harganya.
Harga-harga di Bali ini aman terkendali, saya ucapkan terima kasih.
Tetapi kita mau coba supaya lebih rame lagi, supaya pasarnya lebih rame lagi.
Supaya kegiatan ekonomi bisa berjalan dengan baik.
Jadi mudah-mudahan saya minta sama Pak Dirjen Perdagangan Dalam Negeri.
Untuk menerapkan SOP, paling tidak kita akan coba di Pasar Badung ini ya Pak Dirjen ya.
Minggu depan supaya kita bisa sama-sama memastikan Bali ini memutuskan mata rantai.
Walaupun kegiatan ekonomi akan kita buka dan kita akan jalankan.
Selain itu, Lutfi dan rombongan mengunjungi pusat belanja di Kota Denpasar.
Untuk meninjau penerapan prokes melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Ia pun mengapresiasi pengelola yang turut memberdayakan UMKM.
Dengan menawarkan barang berskala rumahan.
Kunjungan juga dilakukan ke sebuah mal di kawasan Kuta, Badung.
Di tempat ini, Lutfi mengecek penerapan prokes oleh manajemen mal dan tenan.
Sementara itu, Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Bali menyatakan.
Akan terus mendorong penerapan prokes dan aplikasi Peduli Lindungi.
Di sektor industri dan retail dengan melakukan monitoring langsung.
Dalam konteks ini pemerintah Provinsi Bali dengan pemerintah kota juga selalu mengawasi, ya, mengawasi.
Agar benar-benar dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Selain melakukan peninjauan, Lutfi berjanji akan merevisi SOP.
Agar anak berusia di bawah 12 tahun dapat masuk mal.
Dan fasilitas untuk anak-anak kembali dibuka.
Saat ini, pada masa PPKM level 3,
Aturan yang memperbolehkan anak berusia di bawah 12 tahun masuk mal.
Berlaku di Jakarta, Bandung, Semarang, DIY, dan Surabaya. Tim Liputan CNN Indonesia.